Sebuah pabrik plastik di Kabupaten Malang Rabu pagi terbakar hebat.
Api baru bisa dipadamkan setelah lebih dari 13 jam.
Sementara di Gresik, kebakaran yang terjadi pada sebuah bengkel motor.
Menghanguskan bangunan dan belasan sepeda motor.
Api berkobar dari bengkel Ahas Motor di Jalan Raya Bungah, Gresik pada Rabu pagi.
Membuat sejumlah mekanik berhamburan.
Warga juga ikut panik karena api terus membesar disertai ledakan yang berulang kali.
Melihat bengkelnya ludes terbakar, pemilik dan keluarganya tidak kuasa menahan nangis.
Nyaris seluruh motor dan mobil milik pelanggan.
Serta ratusan peralatan bengkel habis terbakar.
Kebakaran diduga dipicu akibat meledaknya motor yang tengah diperbaiki oleh seorang mekanik.
Tepat pukul 08.30, seorang saksi karyawan melakukan perbaikan satu unit kendaraan Honda CBR.
Namun pada saat perbaikan itu.
Terjadi percikan api sehingga api tersebut menjilat ke tempat bahan-bahan yang lain.
Sementara di Malang, petugas dan 5 unit pemadam diterjunkan untuk memadamkan api yang membakar.
Pabrik plastik Trisurya di Desa Ketindan.
Material pabrik yang mudah terbakar membuat petugas kesulitan memadamkan api.
Hingga hampir seluruh bagian terbakar.
Sementara itu warga sekitar pabrik memilih mengamankan pagar pembatas.
untuk mengantisipasi api merempet kerumahan

Mereka pun sudah siap mengemasi barang-barang mereka untuk segera pindah.
Akibat kebakaran ini diperkirakan kerugian mencapai 10 miliar rupiah lebih.
Tidak ada korban jiwa atau luka dalam peristiwa ini.
Karena kebakaran terjadi pada saat karyawan belum masuk kerja. Miftahul Arif, Abdul Malik, Gresik, dan Malang.